Nah, soal masalah politisasi hukum.
Kita berupaya jangan sempat itu terjadi.
Kan itu semangat kita.
Kalaupun itu udah.
Kita upayakan tapi tetap terjadi.
Nah, itu di luar daripada.
Kita menjaga, kalau dari pihak Nasdem pasti menjaga saya.
Tidak ada, Pak.
tapi kita kan bukan penelitian
Tapi kalau apakah ada yang menjamin?
Aparat penegak hukum bebas.
Tidak ada politisasi terhadap masalah.
Nah, itu catatan pinggir, rekam jejak.
Mungkin kawan-kawan pers juga lebih memahami itu.
Pastilah ada pengaruhnya pada elektabilitas partai.
Dan juga amin.
Pasangan yang didukung oleh Nasdem.
Bung Anies dan Bung Muhaimin Iskandar.
Tetapi sejauh mana pengaruh ini?
Yang juga mempunyai masih harapan dan keinginan.
Membawa misi baru gerakan perubahan ini.
Harus berjalan sebagaimana yang diharapkan.
Salah-salah bukan memberikan efek yang negatif.
Insya Allah barangkali.
Justru akan mendapatkan sesuatu.
Kalau memang dilihat.
Pendekatannya ini secara terus terang.
Tetapi sampai saat ini.
Kita berikan kesempatan dan penghormatan kita.
Kepada aparat penegak hukum.
Yang akan berproses nantinya mungkin kepada pengadilan.
Hingga menjadi suatu hukuman tetap.
Apakah itu bebas?
Apakah itu mendapatkan hukuman.
Semuanya kita hargai.